Kapal Perang Republik Indonesia KRI Rigel 933 berhasil menemukan titik lokasi tenggelamnya kapal motor penumpang KMP Yunis Kamis siang.
Kapal yang memiliki panjang 56,5 meter dan lebar 8,6 meter tersebut berada di kedalaman 72 sampai 78 meter.
Dari hasil pemantauan alat Echo Sounder Multibeam 2040 yang dikirim KRI Rigel,
Badan kapal yang membawa 17 truk sedang, 5 kendaraan pribadi, 1 pick-up dan 2 sepeda motor tersebut berada di titik 8,10 derajat lintang selatan dan 114,25 derajat bujur timur.
Jarak titik kapal ke daratan terdekat 362 meter dan sejauh 1,65 km. Hasil dari pengolahan deteksi 2040,5. Dibandingkan 1000 sekunder.
Dari Pelabuhan Gilimanuk.
Selain menemukan posisi kapal Yunis, KRI Rigel juga berhasil menemukan beberapa peralatan milik KMP Yunis, di antaranya pelampung, perahu penyelamat, dayung, obat-obatan, makanan, dan air minum darurat.
TNI Angkatan Laut kemudian menyisir ke arah selatan perairan Selat Bali untuk mencari korban yang belum ditemukan dengan melibatkan 3 kapal perang.
Yaitu KRI Rigel 933, KRI Soputan 923, dan KRI Singa 652.
Kami bergerak menuju titik posisi yang diduga sebagai KMP Yunisi, karena itu adalah posisi awal.
Kemudian kami merapat ke daerah tersebut untuk memastikan pada saat pendeteksian dengan multi-beam echosounder 2040 shallow water, kami menemukan feature KMP Yunisi.